Tom Sawyer dan Petualangannya.
Ini adalah kisah seorang anak laki-laki.
Namanya adalah Tom Sawyer.
Tom tinggal bersama Bibi Polly di sebuah kota kecil.
Bibi Polly adalah wanita yang baik.
Dia menyayangi Tom dan hanya menginginkan yang terbaik untuknya.
Tapi Tom adalah anak yang nakal.
Tom, bangun. Kau terlambat ke sekolah.
Bibi tahu tidak ada sekolah hari ini.
Ya ampun, apa benar begitu? Kasian Tuan Snuggle.
Halo, Tuan Snuggle. Oh, aku sangat menyesal mendengar tentang ayahmu.
Semoga jiwanya, pergi berjalan.
Jalan? Oh, itu luar biasa.
Ini bagus untuk kesehatannya.
Sebenarnya aku katakan kita semua harus berjalan jalan.
Baiklah, Tuan Snuggle, aku minta maaf telah mengganggumu ya. Sampai jumpa.
Apa yang terjadi?
Kau ini, bagaimana kau bisa berbohong seperti itu?
Ayah Tuan Snuggle tidak meninggal. Dia baik-baik saja.
Aku tidak bilang beliau meninggal, aku katakan dia kehilangan.
Dia pasti menemukannya kemudian.
Apa yang harus aku lakukan dengan bocah ini?
Hari ini sangat indah. Siapa yang ingin pergi ke sekolah dengan cuaca yang baik ini?
Akan sangat mudah jika tidak ada Bibi Polly yang menghentikanku melakukan sesuatu.
Aku tahu, aku akan bermain dengan hak.
Bibi Polly tidak akan pernah tahu kalau aku bolos sekolah.
Kau tidak harus meninggalkan rumah bibimu. Siapa yang akan menyelamatkanmu dariku sekarang?
Ryan Reynolds. Kau pikir aku akan pernah bersembunyi darimu? Hahaha.
Kalian saling menyakiti.
Oh tidak, seragamku berlumpur. Bibi Polly akan tahu kalau aku bolos sekolah.
Apa yang harus kulakukan?
Tom, aku tahu itu kau.
Jangan mengira aku tidak akan menghukummu karena tidak masuk sekolah dan bertengkar dengan Ryan Reynolds, dasar bocah nakal.
Kau harus mengecat pagar akhir pekan ini.
Tidak ada waktu bermain untukmu.
Tapi dia yang memulainya.
Tidak sepatah kata pun, Tom. Kau akan mengecat pagar. Apa itu jelas?
Ketika akhir pekan tiba, Tom memandang pagar dan terkejut.
Apa? Aku harus mengecat semuanya.
Tidak, bagaimana dengan permainanku?
Permainanku yang lainnya.
Ini tidak bagus. Itulah mengapa aku menyukai hidup Hak lebih baik dari hidupku.
Dia tidak memiliki orang tua dan tidak ada yang menghukumnya. Aku harus apa?
Tapi Tom adalah anak yang cerdas. Dia mempunyai ide.
Tunggu, mungkin ini lebih baik.
Apa yang terjadi, Tom? Dihukum lagi.
La la la la la la. Kami berbicara padamu, Tom.
Oh, hai teman-teman. Maaf, aku sibuk dengan seniku di sini.
Mengapa kau begitu senang dihukum?
Apa? Dihukum? Ini bukan hukuman.
Berapa banyak anak laki-laki yang kau lihat melukis?
Kota ini membutuhkan beberapa warna.
Jadi aku memutuskan untuk mendekorasi ulang kota ini.
Aku akan mulai dari pagar ini. Kalian semua bisa bermain dengan kelereng kalian.
Aku seorang seniman. Pekerjaan ini sangat menyenangkan.
Aku juga ingin menjadi seniman. Biarkan aku mencoba.
Aku tidak tahu, tidak semua orang bisa menjadi seniman.
Oh, ayolah Tom. Kami adalah temanmu, bukan? Biarkan kami mencoba.
Tapi ini pekerjaan yang sangat penting. Kalian harus membayarku untuk melakukannya.
Teman-teman Tom tidak berpikir dua kali dan memberinya mainan dan coklat karena membiarkan mereka mengecat pagar.

Semakin banyak anak laki-laki datang untuk mengecat.
Dan segera seluruh pagar selesai.
Lihat, semua orang ingin melakukan sesuatu yang bermakna.
Mereka bahkan tidak keberatan melakukan sesuatu yang bodoh seperti mengecat pagar.
Ya ampun, kau melakukan semua ini hanya dalam beberapa jam.
Iya, Bibi Polly. Bibi tidak tahu aku bekerja keras di pagar ini.
Aku sangat lelah. Jadi, bisakah aku bermain sekarang?
Aku ingin tahu bagaimana dia melakukannya.
Hai Huck, hai Phil, dengarkan. Aku menemukan tempat baru untuk kita main.
Tak seorang pun di sana akan minta kita pergi sekolah atau meminta kita pulang sebelum matahari terbenam.
Sungguh?
Di mana itu?
Itu sebuah pulau di seberang sungai.
Oh, wow, tapi ibuku tidak akan pernah mengizinkanku.
Aku harap aku tidak harus menceritakan semuanya kepada mereka setiap saat.
Kalau begitu jangan. Jangan beritahu siapa pun. Kita cukup besar untuk hidup kita sendiri.
Tiga teman itu setuju dan pergi ke pulau dengan rakit.
Itu yang selalu mereka inginkan. Tidak ada yang menghentikan mereka pergi ke mana pun atau melakukan apa pun.
Mereka bermain dan bermain dengan sepenuh hati.
Awalnya, mereka memakan buah buahan dan sayuran mentah.
Ini enak. Mengapa mereka masak ini? Buang-buang waktu saja.
Aku setuju jika mereka semua makan sayur seperti ini.
Itu akan menghemat banyak waktu.
Kalau saja semua orang sepintar kita.
Tapi dalam beberapa hari bermain dan makan buah buahan dan tanaman mentah.
Oh, perutku sakit. Aku merasa sangat sakit.
Aku merasa pusing. Apa yang terjadi pada kita?
Aku juga merasa tidak enak. Aku berharap kedua orang tuaku ada di sini.
Mereka tahu harus apa.
Kenapa tidak ada yang datang mencari kita? Apakah mereka tidak peduli?
Tidakkah kalian ingat kita tidak memberitahu siapa pun? Mereka tidak tahu kita di sini.
Karena kita cukup besar untuk hidup kita sendiri.
Betapa bodohnya kita.
Kau benar tentang itu. Kita semua bodoh. Aku pikir akan menyenangkan hidup seperti kau, Huck.
Aku tidak pernah merasakan ini sendirian. Seseorang akan selalu ada di sana untuk menjagaku di desa.
Apa yang harus kita lakukan sekarang?
Tunggu, jangan panik. Kita masih bisa kembali, kan?
Aku katakan salah satu dari kita harus pergi dan memeriksa apa yang terjadi di desa.
Aku tidak tahu menggunakan rakit itu. Bagaimana jika aku meninggal?
Karena aku menyarankannya, aku akan melakukannya. Aku akan pergi dan melihat apakah ada orang yang merindukan kita di sana.
Tom mengucapkan selamat tinggal kepada teman-temannya dan berangkat ke desa.
Ketika dia sampai di tepi sungai, dia mendengar beberapa orang berbicara.
Ketika dia bergerak mendekat, dia melihat Bibi Polly dan Phil menangis.
Sudah berhari-hari, tidak ada gunanya menunggu.
Kami mengirim selusin kapal untuk mencari anak-anak ini.
Hanya ada satu penjelasan saja. Mereka mungkin tenggelam di sungai. Kita harus menerima nasib ini.
Kita mungkin tidak pernah menemukannya sekarang. Kita harus mengatur pemakaman dan doa untuk mereka bertiga.
Ini adalah kesalahan kami. Kita seharusnya lebih berhati-hati. Tom, Huck, Phil adalah anak-anak yang sangat baik.
Mereka itu hanyalah anak-anak.
Tidak, apa yang telah kami lakukan? Aku harus kembali dengan cepat.
Apa yang terjadi, Tom? Adakah yang merindukan kita?
Ya Tom, bagaimana ibuku?
Phil, ibumu sangat merindukanmu. Begitu juga Bibi Polly dan begitu pula seluruh desa.
Mereka pikir kita tenggelam.
Mereka mengadakan pemakaman untuk kita semua. Mereka mengirim selusin kapal untuk mencari kita.
Oh, aku merasa tidak enak.
Ya, tidak heran ibuku menganggapku tidak bertanggung jawab. Kita telah melukai mereka.
Iya, Bibi Polly tidak akan pernah meninggalkanku seperti itu. Orang tua kita tahu kita akan mengkhawatirkan mereka sama seperti bagaimana mereka mengkhawatirkan kita.
Mereka sangat mencintai kita. Aku merasa sangat bersalah.
Teman-teman, kita harus kembali. Aku merindukan desa.
Bayangkan apa yang akan terjadi jika mereka menyadari apa yang telah kita lakukan.
Tunggu, mereka tidak tahu. Kita hanya akan mengatakan bahwa kita tergelincir di sungai dan air membawa kita ke pulau ini dan kita membangun rakit untuk kembali.
Mereka orang tuamu. Mereka tahu kau tidak bisa membangun rakit.
Kita harus mencoba. Lebih baik daripada memberitahu mereka bahwa kita hanya egois dan tidak bertanggung jawab, bukan?
Tunggu, besok adalah pemakaman kita. Ayo pergi dan mengejutkan mereka semua.
Oh ya, aku suka rencana itu.
Aku juga suka rencana itu. Aku tidak egois dan bertanggung jawab.
Itu sungainya. Untunglah sungai tidak bisa bicara. Semoga jiwa mereka beristirahat dengan.
Tenang. Dari mana kalian semua? Kami sangat khawatir. Sungai membuat rakit dan pulau.
Menghampiri kami dan kami berlari dan juga. Apa? Berhenti bicara, Phil. Kami semua sangat menyesal.
Yang ingin Phil katakan adalah tolong jangan benci kami. Oh, anak-anakku, orang tua tidak pernah.
Membenci anak-anak mereka. Yang penting adalah kalian semua di rumah dan aman. Ya, Hak, mulai.
Sekarang kau akan tinggal bersamaku dan Tom. Kau juga adalah anakku mulai hari ini. Sungguh? Oh, tapi.
Jika kau ingin tinggal sendirian. Tidak, tidak pernah. Aku tahu betapa pentingnya orang tua. Aku.
Telah menjalani seluruh kehidupanku tanpa mereka. Itu benar. Aku tidak bisa hidup sendiri bahkan.
Selama beberapa hari. Kami tahu betapa pentingnya orang tua. Kami semua sangat.
Menyesal. Aku menyayangi Bibi. Kami juga mencintaimu, anak-anak.